Berjalan di sepanjang kafe tenda Wisma Gading Permai yang ada di Kelapa Gading ini, saya langsung
Disuguhkan dengan aneka makanan kedai kaki lima. Tapi ada yang berbeda di salah satu kedai kaki
Lima di sini. Penasaran? Yuk kita lihat. Halo, malam. Iya, sudah Fatia. Ya, betul. Iya. Memasuki warung tenda kaki lima ini, saya langsung
Disuguhi hamparan meja yang ditata rapi dan bersih serta pelayanan yang ramah. Konsep fine dining yang
Identik dengan restoran mewah yang dibanderol dengan harga mahal tidak berlaku di sini. Dengan
Harga di bawah Rp100.000 saja, kita sudah bisa menikmati 4 hidangan, mulai appetizer,
Sang pemilik warung mengaku ide membuka restoran ini datang saat merayakan ulang tahun pernikahan.
Di sebuah restoran fine dining di ibu kota. Kemudian dari situ kita kepikiran kenapa nggak kita bikin.
Salah satu apa namanya makanan tenda kaki lima kayak gitu, jadi bisa semua orang tuh menikmati.
Gitu. Ada dua set menu yang ditawarkan di warung tenda kaki lima ini, menu set A dan menu set B.
Pilihan saya jatuh kepada menu set A. Ada sup krim jamur yang creamy banget. Saya coba makan.
Welcome breadnya dengan sup krim ya. Wah, rasanya enak dan gurih di mulut. Hidangan saya selanjutnya.

Rasanya enak banget. Dan untuk

Dilengkapi dengan, ini bukan champagne, tapi ini sparkling juice apple.
Diiringi musik yang menenangkan, tempat ini banyak diramaikan oleh pasangan.
Suami, udah gitu muncul di reels Instagram kayak worth to try aja gitu, keren. Penasaran.
Juga sih experience kayak gini. Operasionalisasi warung tenda kaki lima.
Ini terjadi menjadi dua sesi. Anda bisa datang sebelum pukul 6 sore atau
Melakukan reservasi terlebih dahulu demi merasakan sensasi fine dining dengan
Harga murah meriah.
Pilihan warung tenda kaki lima saya selanjutnya adalah Grill the
Steak. Letaknya masih di daerah Kelapa Gading, hanya memerlukan waktu 11 menit.
Dari tempat pertama yang saya kunjungi tadi. Berdiri pada Desember tahun lalu,
Warung tenda steak ini bisa menghabiskan 25 hingga 35 kg daging sapi perharinya.
Idenya ya pop up aja sih ya gitu, kepikiran ya bikin.

Tower 1 kilo gitu. Biar kayak unik aja nggak sih?

Saya pun tidak sabar mencoba steak 1 kg bernama Sultan Size Melting. Dari.
Dagingnya ini sendiri nggak terlalu berminyak, nggak terlalu banyak lemak, dan tingkat
Kematangan juga pas. Kebetulan saya nggak suka yang terlalu medium rare begitu.
Mari kita coba. Berbahan daging sapi impor, steak ini dihidangkan dengan tiga
Jenis saus, yakni mushroom, black pepper, dan smoky barbecue. Dijamin perut kenyang.
Tapi kantong tenang kalau makan di sini.
Makanannya jujur enak banget, no bias ya, emang enak banget, bener-bener enak banget.
Harganya juga masuk di kantong, apalagi untuk mahasiswa dan pelajar itu.
Itu benar-benar masuk di kantong banget sih.
Untuk menikmati steak di sini, pengunjung hanya perlu mengeluarkan uang Rp75.000.
Hingga Rp390.000. Mentari Detansil, Mario Oktober, Jakarta.